Pemprov DKI Jakarta merevisi maksimal penghasilan bagi calon pembeli rumah DP 0 rupiah.
Dari yang awalnya berpenghasilan maksimal 7 juta rupiah menjadi 14 juta rupiah.
Perubahan itu dilakukan lantaran sepinya minat calon pembeli.
Akibatnya, Pemprov DKI mengubah Peraturan Gubernur atau Pergub Nomor 104 Tahun 2018.
Tentang fasilitas pembiayaan perolehan bagi masyarakat berpenghasilan rendah.
Hal itu berbeda dengan janji Anies Sandi saat kampanye.
Yang menyebut rumah DP 0% menyasar masyarakat kecil.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria menegaskan,
Pemprov berupaya melakukan terobosan agar masyarakat kecil bisa mendapatkan hunian.
Namun demikian, kami terus membantu mencari terobosan-terobosan bagi masyarakat kecil.
Untuk mendapatkan hunian ya, seperti janji Anies Sandi yang sudah disampaikan juga.
Sementara itu, program DP 0 rupiah Pemprov DKI Jakarta menjadi polemik.
Setelah Komisi Pemberantasan Korupsi menetapkan tersangka terhadap Dirut PT Pembangunan Saranajaya, Yoti Corneles Pinontoan.
Kalau bisa juga di sini untuk mengklarifikasi karena terus terang aja ada kesebut nama saya.
Itu sebagai ketua DPRD lantai 10. Saya nggak tahu ini orangnya. Ya.
Nggak tahu dari mana juga saya harus klarifikasi dia.
Padahal permasalahan BUMD itu perencanaan dari pertamanya dari gubernur.
Diarahkan ke saya. Usulan.
Ketua DPRD DKI Jakarta, Prasetyo Edi Marsudi, yang disebut terlibat dalam praktik penyelewengan anggaran itu
Membantah dirinya terlibat.
Agar nama baiknya tidak semakin tercoreng, Prasetyo Edi Marsudi pun meminta pihak yang menyebut namanya
Segera meminta maaf dan melakukan klarifikasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.